Sementara itu, di tengah lonjakan kasus COVID-19 setelah Lebaran,
Sebanyak 156 tenaga kesehatan yang tersebar di 14 puskesmas.
Dan tiga rumah sakit di Kudus terpapar COVID-19.
Di antara nakes tersebut ada Ketua IDI Kabupaten Kudus.
Dan Kepala Dinas Kesehatan Kudus.
Untuk memastikan pelayanan kesehatan tetap berjalan dengan baik,
Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Tengah mengirimkan 17 tenaga kesehatan.
Ke rumah sakit rujukan.
Sebelumnya, Menteri Kesehatan Republik Indonesia.
Memprediksi kenaikan kasus penularan COVID-19.
Masih akan terus terjadi hingga memasuki puncaknya.
Pada pekan kelima hingga pekan ketujuh setelah Lebaran.
Atau akhir Juni 2021. Tim Liputan CNN Indonesia.